Dia tukang todong, saya temennya.
Mantan istri bos sudah nikah lagi.
Mungkin dia mengalami kesulitan dalam mencari lelaki yang sebaik saya.
kamu ada rencana
Rencana mau nikah lagi?
Memang ada yang mau?
Saya punya rencana untuk menikah lagi.
Saya butuh teman untuk menikmati kesuksesan di masa depan.
Saya butuh teman untuk menikmati kesuksesan di masa depan.
Masa kamu gak ngerti?
Kamu cari yang gimana?
Kalau tampang sih yang umum-umum aja.
Yang umum umum aja itu yang gimana?
Tapi ancur juga jangan.
Mungkin dia gak bakal mau sama saya.
Yang penting punya kerjaan.
Bisa nerima saya satu paket.
Saya udah punya buntut.

Aya dua lelaki nu nyamperkeun ka urang.
Datang ka urang.
Gimana Bang Lahmot bisa tahu kalau mereka orang jahat?
Dari cara mereka melihat ke orang.
Memandang ka urang.
Terus urang teh kan Batak.
Akang kan tahu Batak itu naon.
Eta jelma nu dua.
Teh ku urang ditipu.
Orang pura-pura tuli.
Tak bisa mendengar.
Waktu jelma eta nanya ka urang.
Urang ngajawabna.
Waktu jelma eta ngaku tukang todong.
Bang.
Kopina hiji deui.
Apa nggak takut nanti asam lambung naik?
Jangankan asam lambung.
Sama tukang todong saja.
Gak ada rencana ke mana mana.
Jangan terlalu menikmati rasa sakit hati.
Bukan nggak boleh, tapi hidup kamu belum berakhir.
Jangan cuma buang waktu dengan percuma.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Jangan sia siakan bakat kamu.
Saya udah insap.
Memangnya insaf bikin kamu dipandang sama Dija?
Gak usah ngomongin dia lagi.
Kalau nggak mau ngomongin dia lagi, kenapa kamu masih mikirin dia?
Saya nggak mikirin dia.
Kamu jangan bohong.
Mau pakai ini juga?
Tapi kalau mau ketemu, kita bisa ketemu di tengah.
Yaudah, saya ke sana.
Saya gak jadi pinjam uang ke bank keliling.
Gak memenuhi syarat.
Kamu kan ngontrak juga.
Saya pinjam rumah orang tua buat jaminan.
Kenapa kamu nggak pinjam rumah orang tua kamu?
Yang di Batu Nunggal?
Pinjam rumah mertua.
Boleh tuh urang teh numpang.
Mana mungkin dia mau ngasih.
Motor saya nggak enak buat boncengan.
Sebenarnya ini uang dari mana?
Ganti uang mama yang kecopetan.
Sumbangan dari temen.
saat nya ketemu pria
minus pemburu suara
nya diolut on mesterium
Nggak tahu.
Halo?
Udah gak tahan.
Nanti nyusul ya.
Ke orang lain mah pinjam aja susah.
Dia malah nyumbang.
Orang biasa aja.
Boleh ikut duduk?
Gak apa-apa, tasnya di sini aja.
Dia ada usaha kecil-kecilan.
Usaha kecil-kecilan apa?
Mudah-mudahan usahanya lancar.
Saya duluan ya.
Gara-gara ketemu Bang Keliling.
Kita nggak nyari Acung sampai ketemu.
Kita jadi teman dari dulu.
Sekolah.
kita pasang sehat mudah
ini dia beliuk
kenapa aku roland
kamu kok dilaat gan
ohem pertandungan buat mohon
Tenang, jangan panik.
Saya nggak akan teriak copet.
Kamu dulu saya copet.
Saya nggak akan laporin kamu ke polisi.
Waktu kita ketemu waktu itu.
Kita belum kenalan.
Dulu kita sekolahnya gak bener.
Naik kelas asal naik kelas.
Udah sekolah gak tinggi.
Nilai ijazahnya juga pas-pasan.
Gimana kita mau cari kerja?
Kita kalah saing sama yang dulu sekolahnya serius.
Habis kita ketemu waktu itu.
Dompet saya nggak ada.
Kamu yang nyopet?
Tenang, jangan sedih.
Kalau mau nyopet, jangan asal nyopet.